Komisi Pemberantasan Korupsi memeriksa Sekjen PD Perjuangan Hasto Kristianto.
Kedatangan Hasto sebagai saksi terkait kasus dugaan suap PAW DPR RI.
Yang menyeret mantan Komisioner KPU Wahyu Setiawan dan kader PD Perjuangan Harun Masiku.
Sekjen PD Perjuangan Hasto Kristiyanto tiba di gedung KPK pada Jumat pagi.
Hingga siang ini Hasto masih menjalani pemeriksaan di gedung KPK.
Tidak lama kedatangan Hasto, Komisioner KPU Hasyim Asy'ari juga tiba di gedung KPK.
Hari ini saya memenuhi tanggung jawab sebagai warga negara dalam menjaga marwah KPK.
Saya memenuhi undangan untuk hadir sebagai saksi. Dan begitu saya akan datang.
Untuk bersaksi tersangka siapa tidak mau.
Ya, terhadap dugaan apa yang terjadi dengan salah satu mantan komisioner KPU, Saudara Wahyu.